Tiga pelaku penembakan misterius hanya bisa tertunduk lesu saat digiring petugas kepolisian resort ke halaman Mapolres Tangerang Selatan.
Mereka ditangkap setelah terbukti melakukan aksi penembakan di sejumlah wilayah hukum Polres Tangerang Selatan dan Metro Tangerang Kota yang mengakibatkan melukai 7 orang korban.
Saat dilakukan penggeledahan didapati berbagai jenis senjata, mulai dari airsoft gun, satu buah senjata laras panjang, serta dua buah pistol beserta peluru gotri.
Jadi pola yang mereka lakukan yaitu setiap akhir pekan pada malam minggu dari di atas jam 10 malam.
Jadi satu TKP itu bisa, maaf, satu malam itu bisa 3 korban.
Pelaku beralibi senjata tersebut digunakan untuk membubarkan balapan liar dan mendapatkan senjata dengan cara membeli, baik itu secara online maupun langsung di toko.
Jadi sasaran yang disasar itu yang kayak apa? Yang rame kah atau yang naik motor?
Yang tidak pakai helm dan lain-lain.
Tapi tahu nggak kalau masyarakat yang tidak terlibat balap liar yang kena?
Ya, kita harus meminta maaf karena kita salah, karena kita meresahkan semuanya.
Akibat perbuatannya, pelaku dijerat dengan pasal 170 ayat 2 E KUHP dan atau pasal 353 ayat 2 KUHP dan atau pasal 351 ayat 2 KUHP dan atau pasal 1 ayat 1 Undang-Undang Darurat.
Nomor 12 Tahun 1951 dengan ancaman hukuman pidana 15 tahun penjara.
Dimas Arief Setiawan, Tanggerang Selatan, Banten.